Setelah singgah di kota Cirebon selama 5 hari,
Dua biksu atau bante yang jalan kaki dari Thailand menuju Candi Borobudur.
Senin pagi kembali melanjutkan perjalanan.
Pelepasan 32 biksu di kota Cirebon ini juga disambut warga dan ratusan pelajar.
Yang ingin menyaksikan tradisi tudong para biksu.
Sejumlah warga juga tampak memberikan sumbangan kepada para biksu di perjalanan.
Warga memberikan air minum dan kebutuhan para biksu untuk bekal.
Selama ritual perjalanan kaki menuju Borobudur.
Para Bante Todong. Oh, apa aja ini bentuknya isinya? Enggak, Pak. Untuk kebutuhan aja? Ya. Untuk kebutuhan para Bante ya? Oh gitu. Dari masyarakat atau?
Sebelumnya, ke-32 biksu ini melakukan ritual tudong dari Thailand pada 23 Maret lalu.
Dengan berjalan kaki melintasi berbagai negara seperti Malaysia dan Singapura.
Ditargetkan ke-32 biksu ini akan sampai di Candi Borobudur pada 1 Juni mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.